News Report, Rio Haryanto tampil dalam sesi jumpa pers perdana di ajang Formula One.
Kepada wartawan, Rio kembali mengungkapkan kebanggaannya bisa mewakili Indonesia di lintasan F1.
Jumpa pers yang diadakan menjelang seri perdana balap Formula One di sirkuit Albert Park, Melbourne, Australia.
Hari Minggu dihadiri 6 pembalap.
Yaitu juara dunia dua musim berturut-turut ada Lewis Hamilton dan juga pembalap Red Bull Daniel Ricciardo.
Pembalap Ferrari Sebastian Vettel, Jolyon Palmer sebagai pembalap debutan tim Renault dan juga dari tim baru Haas yaitu Esteban Gutierrez.
Serta pembalap Indonesia Rio Haryanto.
Semoga debutnya pada malam hari ini bisa berujung dengan sempurna ya. Iya.
Been a tremendous, tremendous sports back home. Obviously, to be able to compete in Formula One is a very great thing, and I'm very proud, and I'm sure the whole Indonesian are proud too to have me in Formula One.